Kenapa kamu baru datang sekarang?
Raja udah.
Tadi aku habis urus soal.
Tadi Clara juga bilang seperti itu.
Siapa yang donorin ginjal buat aku?
Raja bisa mendapatkan ginjal dari Diego.
Aku harus nikah sama Diego.
Aku terpaksa ngelakuin ini semua.
Karena ini demi keselamatan kamu.
Karena aku gak sanggup dan gak tega.
Ngeliat kamu meninggal.
Karena aku benar-benar sayang dan mencintai kamu.
Akan terima donor ginjal dari Diego.
Asalkan Mona mau menikah sama Diego.
Ini nggak bener.
Ini nggak bisa dibiarin.
Aku harus kasih tahu Raja.
Mama apa-apaan sih, Ma?
Mama nggak usah ikut.
Campur, Ma.
Dan mama gak usah kepo.
Mama gak bisa biarin Diego menekan Raja dengan cara seperti ini.
Itu nggak bener.
Raja itu harus selamat, Ma.
Dan dia cuma bisa selamat pakai ginjalnya Diego, Ma.
Ya, tapi nggak dengan cara seperti ini, Clara.
Mama akan tetap kasih tahu Raja.
Karena Mama gak mau dia menindas Mona dengan cara seperti ini.
Ginjal yang cocok sama Raja itu cuman ginjalnya Diego, Ma.
Raja harus selamat, Ma.
Kalau dia mau bantu, bantu aja.
Nggak usah ngancem-ngancem untuk nikahin Mona dong.
Dia sudah memberikan semuanya untuk Diego.
Semua kekayaan raja dia udah kasih buat Diego.
Padahal itu juga udah bukan haknya Diego.
Karena dia bukan anak sah keluarga Irsyad.
Sekarang dia tuh mau apa lagi?
Kurang apa Diego itu?
Raja itu kasihan, dia sekarang udah gak punya apa-apa lagi. Sekarang.
Sekarang Mama gak akan biarin ini semua terjadi, Clara.
Jadi kalau kamu pikir Mama akan diam aja dengan semua ketidakadilan ini.
Kamu salah besar.
Mama akan tetap kasih tahu Raja.
Mama nggak boleh kasih tau Raja, Ma.
Mama akan tetap kasih tahu Raja.
Apa urusan kamu?
Mama gak boleh kasih tau Raja, Ma.
Mama jangan kayak gitu dong, Ma.
Tante, Clara, ini ada apa sih?
Rame-rame banget.
Sampai kedengeran loh dari jauh.
Mama mau kasih tahu ke Raja kalau misalnya yang donorin ginjalnya itu adalah Diego.
Tante, Tante pengen kasih tahu Raja.
Tante gak bisa lihat kamu mengorbankan diri kamu seperti ini.
Tante tahu semuanya, kamu gak perlu kayak gitu, sayang.
Tapi Tante, lebih baik Tante jangan kasih tahu Raja.

Yang terpenting raja itu sembuh dan sehat.
Dan lagi pula aku juga udah pasrah kok.
Itu artinya Raja akan jadi milik aku.
Nah, jadi ini kos-kosan untuk lo tinggal sementara.
Tapi Dewa, aku takut kalau tinggal sendirian.
Eh, Lady denger ya.
Jadi lo gak usah takut.
Emang lu takut apa sih?
Hah, lo tuh emang gak bakal ngerti.
Eh, kalau lo belum jelasin, gimana gue bisa ngerti coba?
Tapi mama tuh pasti bisa nemuin aku di sini.
Kamu kan tahu, anak buah mama tuh ada di mana-mana.
Ya, terus mau lo gimana?
Mau tinggal di mana?
Aku mau tinggal di tempat kamu.
lo mau tinggal di rumah gue
Enggak mau.
Gue gak mau. Lo tinggal di sini.
Ya. Dewa, Dewa, please dengerin dulu alasannya ya.
Aku tuh pilih tinggal di tempat kamu karena aku yakin banget mama gak bakalan kepikiran kalau aku tinggal di sana.
Mama tuh pasti mikirnya aku balik lagi ke apartemen Tante Citra.
Di rumah gue itu cuma ada gue sama papa gue.
Walaupun ada cewek, itu pun bibi.
Dan cewek baik-baik kayak lo, gak bagus tinggal di rumah gue.
Udah lu tinggal di sini aja lah, untuk sementara.
Enggak. Lu tinggal di sini aja dulu. Ya, sementara.
Lo boleh tinggal di rumah gue.
Kamu tuh baik.
Banget. Apa-apaan sih? Bebel mulu.
Dewa lucu banget sih.
Pasti deh dia tuh gak pernah deket sama cewek.
Apalagi jatuh cinta.
Makanya kaku gitu reaksinya.
Terus ngapain diem? Mau di sini?
Bi, kenalin ini temen aku, namanya Lady.
Jadi untuk sementara ini dia akan tinggal di sini.
Bibi tolong beresin kamar tamu ya untuk Lady.
Baik, Mas Dewa.
Pak.
Kok Non tahu sih?
Mati, aku keceplosan lagi.
Ya, aku nebak aja, Bi.
Pasti punya orang tua.
Si Non pinter juga.
Ayo Nang, saya tunjukin kamarnya.
Syukur si Bibi itu gak curiga.
Sekarang si Non istirahat.
Nanti kalau perlu apa-apa panggil bibi aja ya.
Ya, makasih ya.
Sekarang saatnya aku kasih kejutan buat Om Lemos.
Kenapa kamu baru datang sekarang?
Raja udah.
Tadi aku habis urus soal donor ginjal kamu.
Iya, tadi Clara juga bilang seperti itu.
Siapa yang donorin ginjal buat aku? Raja, kenapa sih kamu pengen tahu banget?
Aku penasaran, kenapa bisa dapet cepet?
Karena setahu aku, kalau kita mau donor kita harus menunggu berapa lama?
Sayang, mungkin karena kamu emang orangnya yang baik.
Dan kamu beruntung.
Ada ginjal yang pas buat kamu.
nanti aku ke kamar
tunggu aku mau ke kamar

Kamu harusnya bersyukur.
Aku bukannya nggak bersyukur, sayang.
Kamu mau kan nolongin aku?
Tolong kamu selidiki orang yang donorin ginjal buat aku.
Aku mau tahu latar belakang orang itu seperti apa.
Aku cuma gak mau nantinya kita ada masalah.
Kalau kita nggak urus dari sekarang.
Nanti kita bermasalah sama orang itu.
Udah kamu tenang aja ya.
Aku udah urus semuanya dan aku janji.
Gak akan ada masalah.
Dan aku udah cek semuanya.
Dan sekarang kamu tanda tangan aja ya.
Kamu tuh harus usaha.
Supaya Raja tanda tangan sekarang juga.
Sayang, udahlah, gak usah dibaca.
Kamu tuh lagi sakit.
Kondisi kamu tuh lagi gak enak badan kayak gini.
Aku sama pengacara aku kan udah urus semuanya.
Udah, jadi kamu sekarang udah tinggal tanda tanganin aja.
Aku ingin operasi ini cepat.
Karena aku bener-bener gak suka.
Kau percaya sama aku kan?
Jangan sampai kamu gagal.
Awas aja kalau Raja sampai tahu ya.
Kalau kita mau ngejebak dia.
Aku percaya sama kamu.
Melebihi aku percaya sama diri aku sendiri.
Aku akan baik-baik aja.
Sekarang aku akan tanda tangan.
Yaudah aku bantu ya.
Kamu harus tanda tangan di sini.
Aku juga ingin sembuh secepatnya.
Ya udah kalau gitu.
Aku mau urus dulu ya.
Terima kasih ya.
Aku nggak tahu hidup aku.
Hidup aku seperti apa tanpa kamu?
Aku pergi dulu.
Kalau nanti operasi aku berhasil.
Dan aku sembuh.
Kamu mau kan ngasih aku kesempatan?
Aku akan buktikan kalau aku memang serius sama kamu.
Dan aku sangat mencintai kamu, sayang.